Kamu mau nginep di rumah Tristan.
Iya, Kak. Opi harus ngerawat Tristan.
Emang selain kamu, nggak ada lagi yang ngerawat? Kamu kan udah seharian.
Kak, Opi itu mau ngerawat Tristan karena Opi yang salah.
Tristan kan kakinya patah karena Opi.
Tapi kamu yang bilang sendiri, kalau pacaran itu nggak boleh satu rumah.
Kamu ingat kan?
Iya, Opi ingat. Tapi kan kita beda kasus.
Kalau Opi ini kan karena kesalahan Opi.
Pi, apa pun alasannya.
Jamu kuat, Bang.
Iya, jadi kalau kalian minum jamu ini, mau dipukul, mau ditonjok, mau ditendang, mau dikeroyok.
Pokoknya nggak akan kerasa apa-apa. Kalian bakal sakti.
Wah. Eh, yang bener, Ra.
Of course dong. Makanya nih, aku kasih garansi juga deh.
Pucuk dicinta, Laura tiba.
Bang Sueb minta double.
Oke. Bang Muklis juga, Ra.
Pakai telur bebek 4 ya.
Jangan lupa madunya.
Oke, kalian bakal rasain reaksinya habis 15 menit minum ini.
Bang Muklis udah nggak sabar nih.
Waduh, kayaknya perlu kita tes dulu nih, Bang.
Belum minum jamu aja udah begini nih, Ra.
Supaya lu seneng.
Oke, habis jamu ini selesai, aku mau keliling dulu ya.
Oke juga tuh.
Please, kalau ngelihat matahari.
Dan ngelihat reaksi yang terjadi.
Kayaknya udah 15 menit nih.
Berarti kita udah kuat dong, Bang.
Udah tahan pukul sama tahan bacok.
Nah, bukan cuman tuh aja.
Kita juga udah siap beraksi.
Demplon tuh sasaran.
Copet.
Tolong, ya Allah, copet. Tolong, tas aku dicopet tuh.
Kejar gua, ayo udah.
Belum tahu siapa kita.
Yang nguasain pasar Rawa Jograk.
Perasaan kaki Pak jadi berat gini sih.
Waduh, waduh, waduh. Tenang aja, Bang.
Kita udah minum obat kuat ini.
Kata si Laura.
Akibat minum jamu tuh.
Tahan pukul. Tahan pukul.
eh pada enggak bersuara
Ini Kak, Ruslan pusing banget.
Terusan enak minum jamunya Kak Laura.
Abdul perutnya juga mual, Kak, gara-gara minum jamunya Kak Laura.
Aduh, iya ya, sabar ya sebentar ya.

Ini dia nih biang keroknya dateng.
Aduh, ya Allah.
What happened? Kalian kenapa?
Aku tahu.
Kalian pasti salah makan kan?
Lo.
Lo tuh emang sengaja ya mau ngeracunin mereka?
Enggak, tapi apa Ra buktinya?
Mereka semua pada enak sekarang, pada mules.
Lo harus tanggung jawab.
Aduh, ini gara-gara.

Tahan pukul sama bacok.

Buktinya pas kita dipukulin sama masa.
Tambah lagi deh korbannya.
Ini pasti bukan salah aku kok.
Tapi ini semua gara-gara lo.
Lo ngerjain gua pada.
Lebih nggak enak daripada sakit gigi.
terima kasih ya ma
Tristan. Makasih ya, Ma.
Tristan udah kangen banget.
Dengan suasana.

Makanya Mama juga sudah siapkan kamar kamu.
Dijamin kamu pasti nggak akan bete lagi.
Sekarang temenin sama Opi kamu.
Kamu sekalian aja nginep.
Kasian kan kalau Tristan sendirian, kesepian nanti dia.
Tristan kan menjadi seperti ini.
Gara-gara kamu, Opi. Ingat kan?
Tristan juga bisa kok nggak.
Bukan itu masalahnya, Tristan.
Kamu kan menjadi seperti ini gara-gara Opi.
Jadi Opi memang harus.
Ini nggak jadi masalah kan, Pi?

Mau nginep di rumah Tristan.
Selain kamu, nggak ada.
Lagi yang ngerawat. Kamu kan udah seharian.
Opi itu mau ngerawat Tristan.
Tristan kan kakinya patah karena Opi.
Tapi kamu yang bilang sendiri.
Kalau pacaran itu nggak boleh satu rumah.
Tapi kan kita beda kasus.
Kalau Opi ini kan karena kesalahan Opi.
Pokoknya nggak boleh.
Udahlah, kamu kasih pengertian ke mereka.
Pasti mereka ngerti lah.
Enggak, Kak. Opi harus tetap nginep.
Opi nggak mau punya hutang sama Tristan.
Cuma karena Opi nggak ngerawat dia.
Kok kamu makin lama makin susah sih?
Opi berangkat dulu ya.
Karangga gak mau bikin fitnah orang.
Banget sih.
Uang nggak ada.
Kenapa sekarang sengsara banget?
Sekarang makan pizza atau steak enak kali.
Terus minumnya.
Gimana caranya kok nggak punya

Ada Rangga kan aku tinggal minta Rangga.

Cari guru senam.
Hello.